Jadi ya kami percaya bahwa dunia ini nggak bakal hilang gitu aja.
Problem di rumah, ke kantornya udah nggak fresh. Iya.
Mie godok, tapi yang suka kering bisa juga ditumis.
Bisa sudah sampai 600-an sekarang kurang lebih itu.